Seluruh nelayan di Laut Jawa diinstruksikan untuk membantu proses pencarian pesawat Lion Air JT610 yang jatuh hari Senin lalu.
Nelayan menemukan puing pesawat sudah sampai di daratan Pakis Jaya.
Proses pencarian di permukaan Laut Jawa terus dilakukan.
Tim SAR gabungan dari Basarnas, TNI Polri, dan instansi lainnya di perairan Tanjung Pakis, Pakis Jaya, Karawang, Jawa Barat, Jumat pagi.
Tim yang sudah dibagi menjadi beberapa kelompok mulai menyusuri setiap zona pencarian.
Selain tim SAR gabungan, proses pencarian dibantu oleh warga dan seluruh nelayan yang ada di Laut Jawa.
Seperti para nelayan yang ada di sekitar Tanjung Pakis.
Sembari mencari ikan, nelayan diminta untuk memberitahu jika menemukan badan pesawat maupun korban pesawat Lion Air.
Sejumlah nelayan sudah pernah menemukan puing-puing pesawat yang berserakan di tengah laut, bahkan sudah terdampar hingga ke daratan.
Menurut nelayan, puing pesawat yang ditemukan di daratan Pakis Jaya ditemukan pada hari keempat.
Ya ada juga sih kawan yang nemuin puing-puingnya. Puing.
Oh, di sebelah mana, Pak?
Di sebelah utara Pantai Karawang.
Udah mau ke daratan atau masih di tengah?
Ya, masih di tengah sih.
Oh, masih di tengah. Itu kapan Pak menemukannya Pak?
Waktu kejadian satu hari.
Barang langsung dikirim.
Kan ada posko-poskonya di sini banyak.
Oh, jadi kalau saya mau menemukan katanya harus dibikin dikasih ke sana.